Diresmikan pada 3 Oktober 1992, Blok M Mall dahulu menjadi pilihan bagi anak muda di kawasan selatan Jakarta untuk nongkrong.
Tempat ini sekaligus menjadi pusat perbelanjaan yang populer di era tahun 90-an sampai dengan tahun 2000-an.
Dua dekade berselang, Blok M Mall sudah mulai berubah.
Pengunjung tak lagi seramai dulu. Dan pandemi COVID-19 juga turut memukul sektor usaha di sini.
Banyak sekali para pemilik usaha yang terpaksa menutup toko mereka karena tidak mampu lagi bertahan.
Inilah wajah Blok M Mall kini.
Pusat perbelanjaan yang sempat menjadi kiblat kaula muda di era 90-an hingga 2000-an ini perlahan kehilangan pesona.
Julukan One Stop Shopping sebagai pusat kuliner dan fashion yang terintegrasi dengan Terminal Blok M kini seolah tak berbekas.
Bagi sebagian orang, Blok M Mall sudah kalah bersaing dengan pusat perbelanjaan modern yang menjamur di seantero Jakarta.
Pernah beberapa kali, tapi kalau buat ke sini kayaknya jarang banget deh.
Kondisinya sih kalau untuk bentuk fisik kayaknya masih sama sama yang dulu dan pastinya kalah lah sama sekitarnya.
kalau disuruh belanja kira kira mau belanja di sini atau pilih tempat lain

Mungkin option kesekian kali ya.
Kalau untuk mau nyari murah mungkin di sini bisa.
Lorong sepanjang 500 meter yang dulu tak pernah sepi dari teriakan para pedagang, kini nyaris senyap.
Dado, pedagang yang telah menghabiskan separuh hidupnya berjualan pakaian di Blok M Mall, hanya bisa pasrah.
Pandemi COVID-19 semakin menghantam usahanya yang sudah lesu.
Mbak. Selama pandemi ini?
Di masa sulit ini, Dado adalah satu dari sedikit yang bertahan.
Selebihnya memilih menutup kios karena tak ada lagi pemasukan.
Pengelola mengakui jumlah pengunjung Blok M Mall turun drastis dibanding sebelumnya.
Di masa keemasannya, Blok M Mall mampu mencatat jumlah pengunjung hingga lebih dari 15.000 orang setiap hari.
Kini, di masa pandemi setidaknya hanya 2.500 pengunjung saja.
Yang menyambangi pusat perbelanjaan ini.
Itu terutama yang kita sebut lantai atas itu memang sangat-sangat terdampak, gitu, sangat terdampak sekali. Gitu.
Ya, denyut Blok M Mall belum sepenuhnya mati.
Meski banyak pedagang yang tak bisa bertahan dan jumlah pengunjung tak lagi menjanjikan.
Geliat asa itu masih ada.
Ramainya bursa mobil mewah bekas dan bengkel mobil di lantai bawah masih membawa harapan.
Namun, jika Blok M Mall tak berbenah dan mengejar ketertinggalan,
Maka Blok M Mall hanya akan menjadi nama dalam ingatan.